Calon Gubernur DKI Jakarta Agus Yudhoyono hari ini melakukan sejumlah agenda kampanye.
Dan bertemu dengan warga.
Agus melakukan 4 kegiatan di 3 wilayah ibu kota.
Pasar Paseban di Jakarta Pusat menjadi titik pertama yang dikunjungi.
Di sini Agus berkeliling dan berdialog dengan para pedagang.
Usai sholat Jumat bersama rombongan, Agus melakukan ziarah ke makam Pangeran Jayakarta.
Di Jatinegara Kaum, Jakarta Timur.
Agus juga mengunjungi warga perkampungan nelayan Kalibaru.
Dan warga di kawasan pemotongan besi kapal di Cilincing, Jakarta Utara.
Mereka menginginkan mereka memiliki kesempatan seterusnya.
Untuk berjualan di Pasar Paseban ini.
Tadi saya tanya ada 30 tahun, 50 tahun sudah berada di situ di tempat yang sama, spot yang sama.
Tentu mereka ingin ada guarantee untuk bisa terus berjualan di sana.